Sementara itu memasuki musim arus mudik nanti.
Proyek pengerjaan jalan tol Jakarta Cikampek atau Japek 2 Elevated.
Akan dihentikan sementara.
Proyek pengerjaan tol Jakarta Cikampek akan dihentikan selama 20 hari.
Yang akan dibagi menjadi 10 hari sebelum Lebaran.
Dan 10 hari setelah Lebaran.
Langkah ini diambil untuk mengurangi beban aktivitas kendaraan.
Di jalur Jakarta Cikampek yang menjadi jalur utama kendaraan.
Yang akan keluar Jakarta.
Pengerjaan proyek jalan tol elevated sepanjang 36 km.